Iya, Bu, sama-sama.
Saya udah bawain sesuatu buat anak kamu dan juga buat keluarga di kampung ya.
Jadi ngerepotin, Bu. Enggak sama sekali. Saya yang terima kasih sama kamu ya.
Dah, suster hati-hati ya.
Hati di jalan.
Saya mesti kasih tahu Al nih kalau susternya Rena sudah pulang kampung.
Kan ada papa mama di sini. Ntar mereka bisa denger lagi.
Andin, tunggu sebentar.
Boleh aku bicara berdua dengan kamu?
Tapi nggak di sini.
Di sini aja, Mas. Aku nggak mau ada salah paham soalnya.
Waktu itu sebenarnya.
Sa, Andin berhak tahu.
Anak aku kenapa ya, Mas?
Kalau Mbak Andin tahu soal ini, aku bisa makin stres.
Kamu gak mau kan aku keguguran?
Mas, anak aku kenapa?
Mas, anakku kenapa?
Aku cuma mau bilang kalau ngapain sih kamu ngurusin anak kamu dan juga Roy?
Buat apa kamu masih peduli?
Anak itu sudah bawa aib buat keluarga kamu.
dan merusak rumah tangga kamu
Kita dulu.
Maafkan aku, Andin.
Tadinya aku mau bilang soal anak kamu itu.
Sebenarnya masih hidup.
Tapi aku terpaksa mengungkit masa lalu kita.
Karena aku nggak mau kalau sampai Elsa keguguran.
Berani-beraninya dia hina anak Roy.
Udah berapa kali sih mas aku bilang?
Jangan pernah dekat-dekat sama istri orang.
Saya nggak ada niat untuk deketin Andi.
Saya peringatkan sama Anda.
Jangan pernah datang ke rumah Rena dan neneknya.
kau pasti salah paham ya mas
Bisa diem gak?
Kenapa sepertinya mereka bertengkar ya?
Apa Al salah paham karena ngeliat aku deket dengan Andin?
Terus dia jadi marah sama Andin.
Kamu ngapain di sini?
Cuma cari angin aja kok, Ma.
No, lebih baik kamu temenin Elsa di dalam.
Kasian istri kamu sendirian.
Ya, ini Mama udah beliin makanan buat kamu.
ah bu sarah
Bu Sarah.
Tadi habis beli makanan buat Nino.
Aku yang jaga.
Belum lagi besok harus ngurus restoran.
No, Andin udah pulang?
Udah, Pak, tadi dijemput sama Al di depan.
Cuman kayaknya mereka lagi berantem.
Gak tahu juga sih pastinya, tapi.
Al kayaknya lagi marah sama Andin.
Andin, Andin gimana sih?
Masa ribut sama suami di depan umum gitu sampai Nino lihat?
Ya udah Pak, kalau gitu kita balik aja.
Sehat lagi.
Ya, makasih ya, Ma.
Bu Chandra, Nino, kita jalan duluan ya.
Nanti kalau ada apa-apa pasti saya telepon kok. Mama anterin dulu ya ke depan.
Ini Nino.
Papa pulang dulu ya.
terima kasih pak
Ya untuk sekarang sih nggak ngomong apa-apa.
Kenapa harus berbohong?
Lagian ngapain juga kamu bikin kuburan palsu kayak begitu?
Sayang, aku kan udah pernah bilang sama kamu.
Situasi waktu itu sulit.
Apalagi mama, mama mana sudi mau nerima anak itu.
Makanya jalan satu-satunya.
Supaya anak itu hidup layak.
Kalau misalkan aku bilang sekarang, yang ada Mbak Andin tambah stres.
lagi pula pihak pembantu itu juga nangis banget ya
Gak akan ngasih tahu juga ke dia.
Lagian Mbak Andin udah nikah.
Pak Al juga pasti gak akan terima kalau Mbak Andin masih ngerawat anak dari mantannya.
Ya, tapi justru karena itu.
Andin jadi dimarahin sama Al.
Yang kayak gini gak usah dibahas lagi deh.
Aku tuh lagi sakit.
Suster pulang ya.
Rena harus nurut sama Oma.
Hati-hati ya, Suster.
Iya, anak cantik.
Ibu, saya pamit dulu ya.
Hati-hati ya, suster.
Saya terima kasih sekali kamu udah bantuin saya jagain Rena.
Iya, Bu, sama-sama.
Saya udah bawain sesuatu buat anak kamu dan juga buat keluarga di kampung ya.
Jadi ngerepotin, Bu. Enggak sama sekali. Saya yang terima kasih sama kamu ya.
Dah, suster hati-hati ya.
Hati-hati di jalan.
Saya mesti kasih tahu Al nih kalau susternya Rena sudah pulang kampung.
suster pulang kampung
suster pulang kampung
Tapi masa perkara babysitter aja harus El juga sih?
Yaudah deh, biar saya aja yang ngurus soal ini.
Oma, kita berduaan aja.
Iya, sekarang berduaan dulu.
Tapi nanti Oma akan bantu cari suster baru buat Reina.
Oke, sekarang kita cari ya.
Halo, selamat siang Ibu. Ada yang bisa saya bantu?
Butuh atau cari suster untuk cucu saya.
Nggak harus terlalu berpengalaman sih.
Yang penting care sama sayang dengan anak kecil.
Cucu saya umur 4 tahun.
Iya, dia sudah bisa ngapa-ngapain sendiri sebenarnya.
Jadi pekerjaannya quite simple.
Cuma nemenin bermain, bantuin makan, mandi.
Kebetulan memang ada Ibu calon suster yang sedang mencari pekerjaannya.
Ah, bagus kalau gitu.
Kalau bisa malam ini?
Oh, bisa banget, Ibu, bisa sekali.
Saya tinggal di Aglonema Residence nomor 8.
Saya tunggu malam ini ya.
Hei, mau ada suster baru nanti, ya?
Oke ya, pintar.
Mas, kamu kenapa sih Mas diem aja?
Kamu marah ya sama aku?
Karena aku ke tempat Elsa dan aku pulang telat.
Kalau kamu khawatir sama Elsa, kenapa di luar sama Nino?
Karena aku mau pulang, Ma.
Ya terus kalau aku nggak ke sana, kamu pulang sama Nino?
Ya kan aku bisa naik taksi.
Tadi aku ke tempat makamnya Nindi.
Udah cukup ya.
Kamu bisa gak sih, Mas, ngobrol sama aku tuh baik-baik?
Selalu loh aku ngajakin kamu ngobrol, kamu selalu marah-marahin aku, bentak-bentak aku.
Bisa gak sih sekali aja kamu hargain?
Bisa diem gak?
Saya nggak mau dengar suara kamu.
Apa gue udah keterlaluan ya sama dia?
Sampai jumpa.